Jangan sampai papinya Reva tahu atau siapa pun tahu kalau misalkan lo itu disuruh sama gue.
Ngerti kan lo?
Oke, kamu tenang aja.
Nggak kekontrol gara-gara masalah dia sama Oki.
Bahkan dia sampai bawa nama

Aja kalau yang bujukin kan.
Dia mau dengerin omongan lo. Ya udah Kal, nanti gue coba ngomong sama Willy ya. Cuman gue juga yakin sih, mungkin gue ngomong sama dia juga percuma karena kan sekarang.
Emosi, lagi kesel juga. Tapi nanti gue bakalan coba kok. Lo tenang aja. Itu juga yang gue takutin. Ya udah deh, Boy, kalau gitu.
Gak apa-apa, biar aku.
Jalan sana aja sendiri. Makasih ya. Makasih.
Ya, buat semua yang udah.
Lakuin dan kamu ucapin.
Gue masih sekitaran komplek lu nih.
Gue mau ketemu lo, gue mau ngomong sama lo.
Gue tunggu lo di gerbang komplek lo, oke?
Gue ke sana sekarang.
Lo gak suka sama hubungan gue sama sepupu lo?
Ya, tergantung sih.
Kalau lo bener-bener baik sama dia.
Bener-bener serius sama dia.
Kenapa gue gak setuju hubungan lo berdua.
Lagian juga gue gak butuh persetujuan lo.
Mau iya atau enggak, gak masalah juga buat gue.
Tadi Kinar sendiri yang ngomong ke gue.
Kalau dia sama sekali nggak terpengaruh.
Atas persetujuan lo atau orang tua lo.
Itu karena cinta dia ke gue ya cukup dalam kali.
Cuman itu yang mau lo omongin ke gue.
Ya enggak lah.
Ada yang lebih penting.
Gue bisa buat Kinar depresi.
Bahkan dia bisa bunuh diri mungkin.
Tapi gue bisa tetap mencintai dia.
Dan ngejaga dia.
Apalagi kemauan Tristan ya.
Gue yakin banget.
Ini pasti sulit untuk gue lakuin.
Apa yang harus gue lakuin?
Hal sepele sih.
Gue bisa terus mencintai dia.
Terus apa untungnya buat gue?
Lo gak usah banyak tanya.
Lo mau sepupu Aman kan?
Lakuin apa yang gue minta.
Reva pasti terancam.
Walaupun kalian kalah sama Boy.
Tapi gue akan kasih hadiah kepada lo semua.
Mas, aku pamit mau pulang dulu ya.
Sudah, kalau gitu aku pergi dulu.
Gue yakin banget.
100%. Tapi kalau gue pikir-pikir, mungkin tampang-tampang kayak gue ini tampang-tampang anak baik-baik sih.
Makanya Mas B percaya aja sama gue.
Kalau aku udah bikin.
Kan aku udah mengancam Reva.
Untuk menjauhi Boy.
Yang bener lo udah bikin Reva jadi ketakutan.
Terima kasih banget ya, Alex.
Ini kerja yang sangat fokus banget.
Tapi gue juga mau minta tolong sama lo.
Supaya papinya Reva tidak merestui hubungan Reva dengan Boy.
Ya terserah kamu deh caranya kayak gimana.
Gue memang gak suka lihat Boy senang.
Kalau itu bikin.
Reva dan Boy pisah.
Reva dan Boy udah bikin hidup gue berantakan.
Dan gue mau hidup mereka juga berantakan.
Lo harus ingat baik-baik.
Jangan sampai papinya Reva tahu.
Atau siapa pun tahu.
Kalau misalkan lo itu disuruh sama gue.
Ngerti kan lo?
Oke, kamu tenang aja.
Cerita, kamu pasti disuruh Adriana kan? Karena saya melihat.
Kamu berdua sama Adriana di restoran. Iya. Ini nggak ada hubungannya dengan Adriana.
Reva pacarnya Boy dan om papinya Reva.
Siapa pun yang dekat dengan Boy akan saya gangguin.
Nggak terkecuali Om Iskandar Bey.
Saya bapaknya, saya tidak pernah mendengar dan saya tidak pernah tahu kalau Reva pacaran sama Boy.
Jadi kamu pasti salah. Pasti salah.
Alex tidak pernah salah, Om.
Kalau Om mau selamat, jangan biarkan Reva pacaran dengan Boy.
Karena Boy itu musuh saya. Musuhnya Black Cobra.
Kamu urusin mobil Bapak.
Dua ban mobil Bapak dikempesin.
Di jalan baru menuju apartemen.
untuk menjaga keamanan
untuk menjaga keamanan
Sampai jumpa.